Wakil Presiden Maruf Amin memanggil seluruh staf khusus Wakil Presiden di kantor Wakil Presiden Jakarta.
Pemilihan 8 staf khusus ini merupakan hak prerogatif dari wakil presiden.
Delapan staf khusus Wakil Presiden akan bertugas membantu Wakil Presiden Ma'ruf Amin dalam menjalankan tugasnya sebagai Wakil Presiden.
Berbeda dengan Presiden Joko Widodo, Ma'ruf Amin lebih memilih orang yang berpengalaman untuk mendampingi dirinya saat bekerja.
Beliau baru saja telah memanggil seluruh staf khusus yang sudah mendapatkan surat keputusan dari Presiden.
Ada 8 orang ya, staf khusus itu dengan bidang masing-masing yang memang sudah sesuai dengan nomenklatur yang sesuai dengan peraturan sebelumnya.
Mulai dari zaman wakil presiden sebelumnya, yaitu Bapak Jusuf Kalla. Ya.
Menurut juru bicara Wakil Presiden Mas Duki Baidlowi, kedelapan staf khusus itu sudah mulai bekerja pada hari ini.
Nantinya staf khusus akan menggelar rapat koordinasi setiap Selasa siang untuk membahas isu strategis bersama dengan Wakil Presiden.
Dan berikut ini 8 nama yang ditunjuk Wakil Presiden Ma'ruf Amin sebagai staf khusus.